Gak usah dong.
Ih, apaan sih? Lepasin.
Loh, aduh cantik. Dek. Oh, mas, mas, mas. Jasnya jangan.
Mas. Ah, jangan.
Aja. Dek. Gimana dengan penampilan gue?
Badan Mas aja yang kegedean.
Keturunan Bimo ora oleh gede piye to?
keturunan keturunan keturunan keturunan keturunan keturunan
Enggak, pokoknya Acil nggak mau resepsi, Bu.
Iya, tapi mending sekarang lu pakai bajunya dulu ya.
Bu, tapi kalau Acil pakai, nanti Acil dikira kalau Acil setuju sama resepsinya.
Gini deh, ibu janji dah sama lu.
Ntar ibu nelfon mertua lu ya.
Tapi kalau Acil dipaksa resepsi, Acil bakal kabur beneran loh, Bu.
Ya udah, mending sekarang pakai bajunya dulu sana.
Kasian nih mbaknya udah nungguin dari tadi kan.
Adik cantik kok lama sekali sih?

Ngomong dong dari tadi.
Jadi saya nggak melet-melet kayak jaran.
Ngapain kamu di sini?
Pertanyaan gue juga sama.
Ngapain kau sini?
Kalau ibu kagak nanya ya.
Saya mau antar tes food.
Gak usah dong, aduh.
Jasnya jangan dibawa, Mas.
Mas, mau tes food sekarang nggak?
Ya Allah, itu gimana mau tes food?
Itu pengantinnya aja pada kabur, Mas.
Duh, pengantin zaman sekarang ya.
Ngetes baju aja kudu pakai kejar-kejaran.
Bu, emang itu kejar-kejarannya sampai mana, Bu?
Lah, saya kagak tahu.
Udah, tunggu aja.
Ntar juga kalau pada capek balik.
Lagi pada ngapain sih?
Eh, ada apa?
Ih, romantis banget. Aku jadi pengen nikah lagi.
Duda loh, Mbak. Ya nggak apa-apa. Kalau suka.
Terusin aja. Nanti.
Rezeki kamu diambil sama yang gesit.
Pak Komar turun.
Hidup itu harus mandiri.
Jangan sedikit-sedikit minta tolong.
Kamu mau duduk di motor ini terus saya yang dorong?
Nunggu berapa kilometer lagi, Pak?
Nunggu sampai kamu setua saya.
Juga ya ternyata kalau cuma berdua.
Tenang aja ya.
Kan ada gua.
Apaan sih, Bar?
Kayak orang pacaran aja lu.
Gue kan gak mau ngelibatin mereka lagi.
It's 2-0. Thanks for that, Peter, and may I say, Pak Acil. The action has already.
Wah, lu Bar, pakai ketinggalan segala.
Emang tadi lu taruh di mana?
Di Kampung Bel.
Arek-arek di kampung.
Lihat ada cantik gak?
Kalaupun kita tahu, nggak bakal kita kasih tahu.
Position wide men back and give them more to
ini baru namanya